Usai kegiatan reuni akbar Aksi Damai 212, sampah-sampah di sekitaran Monas, Jakarta Pusat langsung dikumpulkan.
Proses pembersihan sampah dibantu oleh petugas penanganan prasarana dan sarana umum PPSU atau yang lebih dikenal dengan sebutan pasukan oranye.
Ya, dan sekarang sudah ada Nur Aspasia, produser lapangan CNN Indonesia di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Selamat sore Sisi, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi kawasan Monas pada saat ini?
Ya, selamat sore Sarah. Pasca ada reuni 212 tadi pagi, tentu banyak sekali ada sejumlah PR kebersihan dan saya sudah bersama Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan, yang sore hari ini meninjau langsung kegiatan Monas pasca reuni 212.
Bapak, hasil tinjauan Bapak hari ini sebenarnya bagaimana Pak pasca dari reuni 212 tadi pagi?
Ya, alhamdulillah, jadi salah satu yang harus dipastikan adalah Monas kembali bersih, rapi, dan kita siap dengan semua petugasnya.
Jadi sejak siang sekitar duhur jam 12 petugas-petugas kita sudah bekerja.
Ada sekitar, saya biar nggak salah ya, ada sekitar 1.080 personil yang membersihkan dengan menggunakan ini road sweeper nih seperti ini, ada 13 unit membersihkan.
Jadi mereka langsung menyapu sambil memvakum.
Kemudian alhamdulillah sejauh sore ini semuanya sudah bersih.
Sampah-sampah sudah terkumpul, tinggal diangkat saja.
Ada sekitar 200 ton sampah yang terkumpul.
Dan ini semua dikerjakan dalam beberapa jam dan kembali bersih lagi.
Bapak, ini kan event besar seperti Reuni 212 ini bukanlah kali pertama.
Dari Pemprov DKI Jakarta untuk tetap menjaga fasilitas di Monas seperti ini, apa sih Pak upaya atau program?
Jadi misalnya ada malam tahun baru.
Malam tahun baru itu, wah.
Tahun baru ukuran sisa sampahnya luar biasa.
Ini enggak apa, ini relatif bersih dibanding kalau malam tahun baru.
Malam tahun baru waktu itu sampai berapa, Pak?
Ton lebih sampahnya.
Nah, jadi di event-event besar kita selalu, tim dari lingkungan hidup selalu siaga.
Mulai dari menyiapkan mobile toilet sampai sesudah acara selesai.
Mengembalikan.
Monas kembali bersih.
Itu rutin dilakukan setiap kali ada event besar.
Terakhir Pak, berarti dengan adanya penurunan dari tahun baru ke sekarang ada partisipasi masyarakat yang cukup tinggi?
Ya, kalau ini dari sisi jumlah yang hadir lebih banyak pada tahun baru.
Tetapi dari sisi sampahnya lebih sedikit.
Artinya mereka yang hadir tadi pagi itu sampahnya lebih sedikit.
Ataupun kalau ada sampah maka mereka menyimpan, membawa, dan tidak menyisakan terlalu banyak.
Jadi dengan jumlah orang yang hadir seperti tadi dan sisa sampahnya sangat sedikit sekali dibandingkan dengan orang yang hadir.
Nah, kita terima kasih, apresiasi, karena itu tadi salah satu pesan yang saya sampaikan pada saat bicara di depan para hadirin.
Bahwa jaga ketertiban, jaga kebersihan, dan pastikan bahwa semua yang mendapat izin menggunakan Monas itu ikut menjaga ketertiban di tempat ini.
Kita tentu menyiapkan timnya, seperti tadi dibilang ada 1.080.
Lebih orang yang bekerja membersihkan dan dalam hitungan jam, ini sore ini live nih sekarang jam 5 ya.
Nggak sampai 5 jam, udah bersih semuanya.
Mungkin sekitar 4 jam ya kira-kira ya tadi ya.
Sekitar 4 jam semuanya sudah bersih.
Jadi alhamdulillah ini ukurannya sekitar 80 hektar.
Dan kapasitasnya sangat besar.
Jadi kita bersyukur bahwa.
Semuanya berjalan dengan baik.
Kami dari sisi Pemprov memastikan fasilitas terjaga.
Kemudian tidak ada, alhamdulillah tidak ada yang rusak sama sekali, rapi.
Sisa-sisa sampah saja dan sudah beres dalam 4 jam.
Terima kasih, Pak Anies.
Boleh, sudah ditunggu, ini baik sekali warga yang menunggu tugas.
terima kasih bapak
Terima kasih dan inilah teman, ini fasilitas kita.
Saya tadi sampaikan terima kasih buat teman-teman yang bekerja.
Mereka biasanya sweeper seperti ini itu kerjanya jam 12 malam.
Jam 12 malam sampai jam 5 pagi mereka menyapu seluruh jalan-jalan kita.
Membersihkan jalan-jalan utama.
Tapi mereka-mereka inilah orang-orang yang bekerja saat kita tidur.
Orang-orang yang bekerja saat kita sedang istirahat.
Justru jam kerja mereka.
Pada mereka kita harus ucapkan terima kasih, apresiasi.
Oke, terima kasih juga untuk para petugas kebersihan.
Dan terima kasih kepada Pak Anies atas waktunya.
Ya, itu dia Sarah, pasca reuni 212 dan juga kebersihan di Monas sudah diklaim sudah kembali bersih.
Ya, terima kasih atas laporannya.
Langsung Nur Aspasia, produser lapangan CNN Indonesia.
Beserta dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Langsung dari kawasan Monas, Jakarta.